Bos kecil. Orang lagi nongkrong ditegur juga. Tadi dia bilang ke saya, sekarang jam kerja, kalau nongkrongnya nggak
Lama-lama. Dia sekarang ke mana? Nggak lewat sini. Tadi lewat sini sebelum.
Halo. Kun sama Uhen jadi ke kantor saya.
Tadi udah ngasih kabar saya.
Mungkin sekarang dalam perjalanan.
Kita nanti ada tesnya atau enggak?
Kalau ada tesnya, mudah-mudahan bukan lari.
Kok tes lari?
Kita kan mau jadi security.
Bisa aja nanti tesnya lari.
Ngejar maling, lari cepat.
Masalahnya saya mah mending langsung diajak berantem.
Dibanding disuruh lari cepat.
Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik.
Semarang, Cirebon, Cirebon.
Kelapa, kelapa.
Saya ke belakang dulu.
Nggak ada masalah.
Kalau buat kopi ada dong.
Baru ada dua mobil yang keluar.
Berarti 10.000.
Cukup buat kopi tiga gelas.
Masih ada kembaliannya.
Kita dipalak temen sendiri.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Ke belakang mules.
Menurut kamu, Tony mau ke biaya?
Atau mau nyusulin Iding?
Keterlaluan kalau mau nyusulin orang ke WC mah.
Tapi kalau rutin, kita bisa repot.
Masalahnya, kalau ditolak gak enak juga.
Kalau kita ada masalah, ribut, tawuran.
Mereka ikut bantuin kita.
Kenapa mereka nggak ikut parkir aja sekalian?
Gak apa-apa berenam.
Kita bagi shift aja.
Mereka mah waktu itu juga bilangnya mau ikut markir.
Gak taunya datang ke sini.
Cuma buat main remi.
Sekarang jam kerja.
Selamat pagi, Pak.
Eh, Kun Uhen, selamat pagi.
Kacau, bos kecil.
Orang lagi nongkrong ditegur juga.
Tadi dia bilang ke saya.
Sekarang jam kerja.
Dia sekarang ke mana? Nggak.
Sini. Tadi lewat sini.
Sebelum nyusulin kamu, belum balik lagi.
Kita enak gak sih?
Mau ngopi minta uangnya ke mereka.
Yang gak enak itu, mau ngopi nggak ada uang.
Terus nggak bisa minta ke siapa-siapa.
Jangan dikasih gula.
Kok sama Teh Serena? Dia kan udah.
Aku tugasnya ngurusin jualan online sama promo di sosmed, dibantuin sama Teh Serena.
Kamu udah ke mana aja? Baru ketemu saudara-saudara aja. Belum ketemu teman-teman? Belum.
Maaf ganggu, saya mau izin ketemu Teh Serena, persiapan buat bikin promo.
Kok belum berangkat?
Lagi nunggu dijemput.
Dijemput siapa? Cowok.
Di sini ada lowongan kerja nggak?
Memangnya buat siapa?
Buat teman saya.
Maksudnya orang Bandung?
Iya, sebetulnya baru kenal, ketemu di taman, lagi olahraga. Saya kenalan sama dia karena dia suka tinju. Waktu pertama ketemu, dia lagi latihan tinju sendirian. Terus saya temenin.
Terus cerita kalau dia nganggur.
Sebelumnya pernah kerja?
Yang dia ceritain yang terakhir aja. Dulu dia ikut kerja sama temennya. Temennya itu ngelola parkiran.
Dia bagian nyari orang yang mau kerja jadi tukang parkir. Dia udah bawa 7 orang. Habis itu bukannya dapat uang, malah dipecat.
Kang Cecep kenal?
Iya. Kenal di mana?
Belum lama ini, ada orang yang mau merebut paksa bisnis di jalan, di pasar, juga di terminal. Saya cuma tahu namanya.